Dongeng Bahasa Indonesia.
Sang Pohon Pemberi.
Ini adalah cerita tentang pertemanan dan cinta yang tulus dari alam.
Di sebuah hutan di pinggiran sebuah kota.
Ada sebuah pohon yang begitu tinggi dan hijau.
Pohon itu berakar panjang dan tebal.
Tidak terhitung banyaknya daun indah yang tertiup oleh angin.
Burung-burung rela berdatangan dari jauh untuk hinggap di dahan pohon dan berkicau bersama.
Itu adalah pohon yang indah juga bahagia.
Pohon itu mempunyai ikatan yang spesial dengan anak laki-laki dari kota di dekat hutan.
Anak itu datang setiap hari untuk bermain dengan pohon sepulang sekolah.
Dia makan apel dari pohon itu dan bermain petak umpet dengannya.
Mereka berbincang selama beberapa jam.
Anak itu berbagi segala.
Kepalanya dengan pohon.
Ide-idenya, rencana masa depannya, pemikirannya, dan segala yang terjadi di sekolah.
Pohon itu selalu mendengarkan dan mereka tertawa bersama.
Mereka memahami satu sama lain dan ikatan mereka semakin bertambah kuat.
Anak itu mengumpulkan daun daun untuk membuat mahkota dan berpura pura menjadi raja.
Dia memanjat pohon dan berayun di dahannya.
Airnya begitu jernih dan berkilau, pohon.
Kau begitu beruntung.
Kau mempunyai pemandangan indah.
Air yang berkilau, matahari tenggelam, angin.
Tidak heran kau begitu bahagia.
Aku bisa hidup di sini selamanya.
Air, matahari, dan angin akan selalu ada di sini.
Aku senang membaginya denganmu.
Kau terbaik, pohon.
Aku juga menyayangimu.
Dia bisa berbincang dengan pohon itu berjam-jam.
Setelah bermain dan berbincang, lelah, anak itu tidur di bayangan pohon.
Waktu-waktu berlalu, anak itu tumbuh dewasa dan mempunyai teman baru.
Dia menjadi sibuk dan tidak banyak menghabiskan waktu dengan pohon itu.
Pohon itu menghargai setiap detik bersama anak laki-laki itu.
Apa kau tidak menyukainya saat matahari tenggelam?
Atau saat kau kehilangan daunmu saat musim dingin?
Aku merasa sedih, ya.
Tapi aku tahu matahari akan kembali terbit esok hari.
Dan daun-daun akan tumbuh di musim semi.
Aku suka menunggunya.
Tapi matahari tenggelam juga indah.
Kau beruntung, pohon.
Kau punya pemandangan indah.
Aku bisa hidup selamanya di sini.
Aku tidak tahu banyak tentang keberuntungan.
Tapi matahari selalu di sini.
Aku banyak menghabiskannya bersamamu.
Kau bisa hidup selamanya di sini.
Aku tahu kau menyukainya.
Tidak semudah itu.
Kau tidak punya tanggung jawab.
Aku harus bekerja dan menjadi seseorang.
Aku harus membangun masa depan.
Bukankah kau sudah bahagia?
Tapi aku ingin lebih.
Dan perlahan, anak itu mulai berhenti mengunjungi pohon.
Pohon itu menjadi kesepian.
Menunggu anak itu datang.
Lalu suatu hari, anak itu datang mengunjungi pohon.
Sangat mendebarkan setiap langkah yang dilalui anak itu.
Ayo panjatlah tubuhku.
Dan berayunlah di dahanku.
Dan makan apel.
Aku terlalu besar untuk memanjat atau berayun di dahanmu.
Lihat matahari tenggelam, Nak.
Kau selalu menyukai itu.
Aku sibuk sekarang.
Aku ingin membeli sesuatu.
Aku ingin melihat dunia.
Kenapa kau terlihat sedih?
Aku ingin punya uang lebih, pohon.
Di dunia luar, kau membutuhkan uang untuk bahagia.
Sang pohon tidak ingin melihat anak itu sedih.
Dan jualah ke pasar.
Maka kau akan mempunyai uang.
Aku tidak memiliki uang untuk diberikan.
Aku hanya memiliki daun dan apel.
Apa itu akan membuatmu bahagia?
Tentu, terima kasih pohon.
Kau yang terbaik.
Lalu anak itu memanjat pohon.
Mengumpulkan semua apel dari pohon itu.
Dan membawanya untuk dijual ke pasar.
Tapi anak itu tidak.

Sang pohon merasa sedih.
Berkicau lalu mereka pergi.
Dan sang pohon menunggu.
Berdiri tegap dengan dahannya yang panjang.
Di ujung sebuah jurang.
Menunggu anak itu untuk kembali datang.
Lalu kemudian suatu hari.
Anak itu kembali datang.
Ayo, panjatlah tubuhku.
Dan berayunlah di dahanku.
Aku tidak punya waktu untuk memanjat pohon.
Aku terlalu sibuk.
Aku sudah menikah.
Pohon, aku punya anak dan istri.
Kau benar-benar sudah dewasa.

Tapi kenapa kau terlihat tidak bahagia?
Apa ini yang kau mau?
Aku akan bahagia jika aku bisa membangun rumah.
Aku ingin mereka agar hangat dan aman.
Aku tidak memiliki rumah untuk kuberikan.
Hutan ini adalah rumahku.
hutan ini adalah rumahku
Tapi ini, ambil dahan pohonku.
Kau bisa memotong dahan-dahanku.
Dan membuat rumah dari itu.
Maka kau akan bahagia.
Terima kasih, pohon.
Anak itu memanjat pohon.
Dan memotong semua dahannya.
Lalu dibawanya pergi.
Tapi anak itu tidak kembali dalam waktu yang lama.
Tahun berlalu, tapi anak itu tidak datang.
Untuk mengunjungi sang pohon.
Sang pohon tidak berbincang lagi dengan burung-burung.
Sekarang mereka hanya berkumpul.
Tidak ada lagi dahan yang tersisa.
Untuk burung hinggap dan berkicauan.
Pada saat itu.
Sang pohon selalu bertanya pada burung.
Tentang anak itu.
Tapi tidak ada yang pernah melihatnya.
Pohon itu semakin sedih.
Sang pohon berdiri tegap.
Di ujung sebuah jurang.
Tinggi, berusaha untuk mencari anak itu.
Dia melihat kota berubah.
Dia bisa melihat padang rumput.
Untuk dibuat jalan dan bangunan.
Ditebang tanpa sisa.
Dan bangunan tinggi dibangun di atasnya.
Lebih banyak orang.
Lagi datang, menebang pohon.
Di hutan dan membuat rumah untuk mereka.
Sang pohon merasa sedih.
Melihat rumahnya dihancurkan.
Tapi dia bisa apa?
Dia hanyalah sebuah pohon.
Sang pohon semakin kesepian.
Sekarang, tapi dia masih menunggu.
Menunggu kedatangan anak itu.
Lalu suatu hari.
Anak itu datang mengunjungi sang pohon.
Dia telah menjadi pria dewasa sekarang.
Hingga dia terpaku.
Tapi anak itu terlihat.
Anak itu duduk.
Bersandar pada pohon.
Dan mulai menangis.
Itu membuat sang pohon sedih melihat anak itu menangis.
Sang pohon tidak mempunyai.
Dahan untuk memeluknya.
Tidak mempunyai apel untuk menghiburnya.
Dia ingin menyemangati anak itu.
Ada masalah apa, Nak?
Kenapa kau terlihat sedih?
Dan anakku sudah tidak peduli lagi denganku.
Aku tidak ingin tinggal.
dimana tidak ada yang menyayangiku

Yang aku ingin sekarang adalah pergi jauh dari sini.
Aku tidak ingin hidup di sini lagi.

Kau selalu kehabisan kebahagiaan, Nak.
Kau harus tinggal.
Dan biar kebahagiaan datang pada.
tidak ada kebahagiaan disini
Tidak ada kebahagiaan di sini.
Andai saja aku bisa membuat perahu.
Dan berlayar di air yang berkilauan.
Berbaring di perahu.
Dan hanyut dalam kehangatan matahari.
Apa kau akan bahagia?
Aku akan tenang dan senang.
Ini, tebang tubuhku.
Dan buatlah perahu.
Lalu kau dapat berlayar.
lalu kau dapat berlayar
Terima kasih, kau yang terbaik.
Anak itu membawa peralatan.
Dan menebang sang pohon.
Dia membuat perahu dari pohon itu.
Dia terlihat senang dan tenang.
Dia menyaksikannya membuat perahu.
Dia menyaksikannya berlayar pergi.
Tidak ada matahari.
Angin, air berkilauan.
Dan anak itu berlayar di dalamnya.

Pohon tidak merasa beruntung sekarang.
Menyedihkan melihat anak itu pergi jauh.
Seperti matahari yang pernah dia bicarakan.

Pohon sekarang hanya sebuah tunggul.
Di ujung jurang.
Dan pohon itu semakin kesepian.
Dia sudah tidak bisa lagi.
Melihat bangunan atau bukit.
Dia sudah tidak bisa lagi.
Berdiri tegap dan melihat rumahnya.

Hanyalah sebuah tunggul pohon di tanah.
Dia merindukan burung-burung.
Dia merindukan melihat padang rumput di kejauhan.
Dia merindukan kenyamanan rumahnya.
dia merindukan kenyamanan rumahnya
Tapi melebihi semuanya.
Dia merindukan anak itu.
Anak itu akhirnya kembali lagi ke pohon.

Kota itu sudah berbeda sekarang.
Sudah ada bangunan yang kokoh.
Di tengah hutan.
Hutan telah ditebang.

Dan padang rumput juga telah hilang.
Anak itu sekarang sudah tua.
Dia merasa sulit untuk bernafas.
Dia bungkuk dan berjalan.
Dia merasa apakah dia bisa menemukan sang pohon.

Kota ini telah menelan.
Hutan. Aku.
Kuharap bertemu dengan teman lamaku.
Dan dia menemukannya.

Tepat di mana saat dia meninggalkannya.
Tunggul itu menunggu.

Kembali. Aku menunggu begitu lama.

Pohon, senang berjumpa denganmu.
Aku berlayar ke kota lain.
Tinggal di sana beberapa tahun.

nafasmu berat sekali
Nafasmu berat sekali.

Polusi di sini membuat sulit bernafas.
Aku tidak punya apa-apa lagi untukmu.
Apel-apelku sudah hilang.
apel apelku sudah hilang
Gigiku terlalu lemah untuk makan apel.

Dahan-dahanku tidak ada.
Kau tidak bisa berayun lagi.
Aku terlalu tua untuk berayun di dahan pohon.

Tubuhku sudah tidak ada.
Kau tidak bisa memanjat lagi.

Aku terlalu lemah untuk memanjat.
Punggungku selalu sakit.
Andai aku bisa memberimu sesuatu.
Tapi aku tidak punya apa-apa.
Aku hanya tunggul yang tua.
aku hanya tunggul yang tua
hutannya telah menghilang
Hutannya telah menghilang.

Beton-beton tidak bisa memberikan udara segar.
Pohon bisa.
Bangunan tidak bisa memberikan kenyamanan.
Bagaimana manusia bisa sangat serakah?

Tidak ada lagi udara segar di kota.
Tidakkah orang-orang mengerti?
Akan pentingnya alam.
Pohon itu tidak menanggapi.
Dan tidak berbicara apa apa.
Hah.

Aku sudah tua sekarang.
Dan lelah setiap saat.
Yang kumau hanyalah udara segar untuk bernafas.
Dan tempat tenang untuk duduk.
Sang pohon mencoba tegar semampu yang dia bisa.
Baiklah, hanya itu.
Sebuah tunggul tua bagus untuk duduk dan istirahat.
Duduklah dan istirahat.
Anak itu duduk di atas pohon dan mengambil nafas panjang.
Dia melihat matahari tenggelam di air yang berkilau.
Dia merasakan angin sepoi-sepoi.
Kau mempunyai pemandangan indah, matahari, angin, dan air yang berkilauan.
Lalu mereka berbincang tentang kehidupan dan tentang dunia yang berubah di sekitar mereka.
Anak itu memberitahu kisahnya ke pohon itu.
Dan sang pohon itu begitu bahagia.
Pesan moral dari cerita ini.
Hubungan alam dengan manusia adalah hubungan yang abadi.
Kita harus menghormati.
Dan melestarikan bumi kita ini.
Ingatlah, pohon membutuhkan manusia.
Sebagaimana manusia membutuhkan pohon.
Lestarikan hutan, lestarikan alam.